Oke, bergabung melalui sambungan Zoom ada Nadira Nuraini Afifa.
Nadira, selamat malam.
Thank you ya udah gabung di CNN.
Sekali lagi kita ucapkan selamat buat Nadira.
Tapi bisa di-sharing dong, Nat, ke kita, kok bisa sih kamu terpilih gitu?
Dari mungkin sekian banyak, aku nggak tahu seberapa banyaknya.
Tapi pasti banyak banget.
Kamu bisa terpilih untuk menyampaikan pidato kelulusan itu?
Thank you, Mbak.
Jadi sebenarnya kalau di Harvard itu kan ada graduation-nya ada dua.
Ada yang Harvard secara general untuk semua faculty.
Dan ada yang per school, kayak aku public health school.
Nah, jadi beda sama mungkin kalau di Indonesia.
Kalau pemilihan di Harvard itu untuk yang pembaca pidato wisuda.
Bukan berdasarkan IP atau berdasarkan achievement yang terbesar.
Tapi itu berdasarkan speaker contest namanya.
Nah, ini tuh dibuka untuk semua lulusan tahun 2020.
Dan di audisi secara fair gitu beberapa tahap.
Oke, dan ketika kamu waktu itu dihubungi, aku sempat lihat di YouTube kamu kan ada suratnya tuh ya.
Waktu itu seneng banget pastinya, tapi enaknya gini.
Karena proses pemilihan untuk jadi student speakernya itu lumayan cepat.
In total tuh kayak cuma 2 minggu prosesnya.
Jadi aku jor-joran banget tuh usaha untuk bikin pidato dan latihan di waktu 2 minggu itu.
Dan akhirnya jadi kalau gagal ya udah cepet gagalnya udah cepet selesai.
Kalau berhasil juga cepet dikabarin. Jadi waktu itu seneng banget.
Oke, latihannya kayaknya udah mungkin sehari nggak tahu deh itu berapa kali ya Net ya.
Oke, Nat, public health, kesehatan masyarakat ya.
Aku lihat di akun YouTube kamu juga sempat tampil dengan salah satu profesor Harvard waktu itu.
Kayaknya mungkin sekitar 3 atau 4 bulan yang lalu.
Ngomongin soal pandemik dengan beliau.
Gimana sih menurut kamu sebagai Master of Public Health gitu?
Soal manajemen penanganan public health gitu, kesehatan masyarakat.
Khususnya Indonesia mungkin di tengah pandemi.
Apalagi ke beberapa artikel tuh peneliti Harvard dari jauh-jauh hari juga sudah memprediksi.
Waktu itu COVID ini akan masuk ke Indonesia kan.
Sebelum yang masuk ke tahap atau di masa pandemi ini.
Tapi waktu itu mungkin pemerintah Indonesia belum terlalu menanggapi.
Sebenarnya kalau menurut aku.
Pastinya penanganan dari segi testing dan treatment di Indonesia.
Misalnya kayak Amerika atau negara-negara di Europe.
Karena kan kita negara berkembang.
Resource-nya pasti terbatas.
Baik secara financial dan juga dari human resource-nya juga.
Nah, kalau menurut aku mungkin ada beberapa hal yang kita nggak bisa deteksi dari awal.
Karena ada keterbatasan alat PCR dan laboratorium juga waktu itu.
Memang waktu awal Profesor Mark Lipsitch.
Namanya aku wawancarain itu bilang kalau di Indonesia mungkin udah ada kasus.
Waktu itu nyatanya kalau yang aku lihat.
Itu sebenarnya Indonesia udah lakuin precaution beberapa di beberapa provinsi yang maju.
Tapi memang kenyataannya nggak ditemukan kasus gitu.
Karena mungkin keterbatasan alat yang sensitivity-nya juga rendah.
Nah, untuk dari segi testing sekarang.
Udah sangat improve banget dari Indonesia.
Karena dari misalnya DKI itu udah ngejar 20.000 tes per hari di Indonesia maksudnya.
Terus dan juga dari segi treatment memang nyatanya di seluruh dunia belum menemukan gitu treatment yang pas.
Dan aku yakin pemerintah juga udah berusaha untuk menemukan treatment yang pas juga.
Cuma memang sekali lagi kita banyak keterbatasan sebagai negara berkembang.
Oke, aku juga sempat baca nih, Nad.
Di salah satu artikel.

Nadira juga sempat sebutkan.
Tadi namanya Mark Lipsitch ya.
Bagaimana kemudian musim panas itu bisa menjadi waktu atau masa.
Di mana penyebaran COVID ini mungkin bisa lebih melambat gitu.
Kemudian bagaimana penggunaan masker.
Oke, jadi kalau dari segi weather atau musim.
Sebenarnya udah banyak.
Waktu itu ada sedikit spekulasi kalau mungkin di musim dingin ini akan jadi lebih parah flu-nya.
Tapi memang sekali lagi kalau dari segi public health.
Dan nyatanya memang belum ada yang benar-benar bisa membuktikan kalau musim itu berpengaruh yang signifikan.
Tapi untuk pengaruh-pengaruh yang kecil mungkin ada.
Tapi kalau dari segi physical distancing.
Pastinya itu common sense ya, Mbak.
Pastinya karena COVID ini ditularkan secara droplet.
Jadi physical distancing pastinya akan mengurangi penyebaran.
Tapi lagi-lagi kan kita kepengaruh masalah antara ekonomi dan public health nih.
Kita kan udah lama melakukan PSBB.
Terus kita juga banyak orang-orang yang kerjanya harian.
Jadi mau nggak mau PSBB ini harus dilonggarkan.
Misalnya kayak di Jakarta.
Tapi sekali lagi yang perlu ditekankan.
Ini bukan karena COVID-nya udah selesai.
Tapi karena kita terkendala ekonomi.
Jadi itu yang masyarakat perlu mengerti.
Jadi bukan berarti kita udah bisa as usual nih.
Oke, kamu juga tidak akan selesai karena sebenarnya kamu balik ke sini.
Sudah lulus, masih banyak tantangan di depannya.
Nah, apa yang mau kamu lakukan, Nat?
Kalau aku sebenarnya basicnya sebagai dokter umum.
Dan jadinya sekarang dapat degree public health juga kan Mbak Tiffany.
Jadi aku sekarang komitnya untuk tetap mau ketemu pasien juga.
Jadi aku memang part time di rumah sakit.
Nah, yang part time-nya lagi aku sekarang bantu-bantu di pemerintah.
Untuk sekarang memang lagi bantu salah satu pemerintah provinsi.
Tapi untuk ke depannya aku lagi mencari kesempatan juga untuk yang ke lingkup lebih ke nasional.
Oke, kita akan lihat ya. Thank you for sharing sekali lagi, Nadira.
Mudah-mudahan kita bisa ngobrol lebih banyak lagi ya.
Ngomongin soal kesmas, public health, pandemi ke depannya ya.
Thank you sekali lagi Nadira Nuraini Afifah sudah bergabung dengan CNN Connected malam hari ini.
Thank you, Mbak.